Adriana, kamu makin eksotis dengan gaya seperti itu.
Karena kamu mengerti betul perasaan Mas.
Kamu tahu betul kalau Mas nggak bisa jauh dengan Reva.
Ya, sebetulnya Mas ingin membatalkan.
Nah, kalau Neng benar-benar cinta sama si Kemot, Neng teh harus bisa memahaminya.
Maksudnya Om Dudung?
Jadi begini, si Kemot bisa berubah seperti itu pasti ada sebabnya.
Mungkin salah satunya masalah sama si Ipan.
Dan ada juga masalah-masalah lainnya.
Masalah di rumah, masalah di jalan, masalah sama teman-teman yang lainnya.
Neng tahu itu.
Enggak sih, Om.
Tapi emang sih selama ini Mondi kan orangnya agak tertutup, Om.
Jadi agak susah buat Neng tahu dia tuh kenapa.
Nah, iya di dia permasalahannya.
Jadi si Kemot berubah.
180 derajat sekarang ini teh.
Pasti ada sebabnya.
Salah satu sebab-sebabnya kan masalah sama si Ipan, Haikal.
Tapi Neng teh, maaf nih Neng ya.
Tidak bisa memahami si Kemot kenapa.
Harusnya teh Neng teh bertanya.
Kemot, kamu teh kenapa? Ada masalah apa?
Ingin perhatian dari Neng.
Itu saja cukup.
Sekarang ini kan Neng tidak pernah bertanya.
Sama si Kemot.
Maunya Kemot bagaimana?
Iya sih, Om.
Bisa jadi juga sih.
Nah, menurut Om Dudung.
Mendingan sekarang Neng temuin sama si Kemot.
Tanya ada masalah apa?
Kasih perhatian lebih sama Neng.
Kan si Kemot teh manusia, Neng.
Iya tuh, Om.
Masa Neng pacaran sama pergi ke sawah?
Eh, si Neng mah bugig sawah mah jurig.
Jadi begini.
Neng teh harus banyak benar-benar memperhatikan si Kemot.
Tanya si Kemot kenapa.
Ada masalah apa?
Butuh perhatian lebih dari Neng.
Dia berubah seperti itu teh kenapa?
Insya Allah, Neng.
Kalau Neng perhatian, si Kemot juga akan luluh hatinya.
Iya juga sih, Om.
Yaudah kalau gitu Neng.
masih diangkat aja
Berpikir positif.
Siapa tahu si Kemotnya lagi di jalan.
Nah, kedengeran suara handphone.
Nah, kalau sekarang nggak diangkat.
Neng telepon tahun depan.
Lamaan dong, Om.
Heureuy atuh Neng, dilatih tahun depan.
Om juga kangen sama si Kemot mah.
Amin.
Ya, semoga aja dia nggak apa-apa. Udah malam lagi.
WhatsApp udah dikirim, SMS udah, kok nggak dibales ya?
Iya, betul. Tapi bagaimana dengan sekolahnya dia? Aku sudah.
Kok semuanya kita kan juga belum mengurus surat.
Pindahan dari sekolah Merah Putih.
Ke asrama. Jadi ya nggak apa.
Kamu ya, jadi kita bisa bersama lagi semuanya. Ya udah.
Bi Surti, jangan dipeluk-peluk digitu-gituin.
Non Revanya mas capek loh baru pulang dari asrama.
Ya, yaudah masuk ke kamar.
Kamu gak seneng ya kamu berhenti di sekolah asrama?
Enggak, enggak lah, Pi.
Seneng banget aja, makanya Reva shock.
Bisa ketemu sama papi lagi, Reva seneng.
Tapi tadi muka kamu murung.
Sendirian gak diajak juga.
Kembali lagi sama Boy.
Adriana, kamu makin eksotis dengan gaya seperti itu.
Mas harus akui kalau Mas semakin sayang sama kamu.
Karena kamu mengerti betul perasaan Mas.
Kamu tahu betul kalau Mas nggak bisa jauh dengan Reva.
Ya, sebetulnya Mas ingin membatalkan agar sekolah Reva tidak usah di sekolah asrama.
Tapi Mas takut kamu marah.
Tapi kalau kayak gini, kamu bawa sendiri Reva ke sini.
Mas, Mas, bahagia sekali saya.
Dan sekarang Mas bisa dekat dengan Reva.
Dan juga tetap bisa melihat senyum kamu.
Mas.
Ya, bagi aku ngelihat Mas senang.
Ngeliat Mas bahagia.
Itu juga membuat aku senang dan membuat aku bahagia.
Terima kasih, sayang.
Terima kasih banyak atas semuanya.
Dan Mas semakin yakin kalau memang tulus sama Mas.
Mas tahu kalau kamu pasti berat sekali menerima Reva kembali ke rumah ini.
Tapi kamu melakukannya demi Mas.
Terima kasih, sayang.
Yah, walaupun sebenarnya gue enek banget Reva balik ke rumah ini.
Paling gak gue dapat nilai tambahan deh dari Be.
Apa kamu perlu hadiah apa untuk kebahagiaan kali ini?
Gak jadi seneng, Mas.
Kok Mas nganggap aku kayak ngelakuin sesuatu tapi meminta imbalan?
Padahal aku gak minta apa-apa.
Aku kan udah bilang, aku ngelakuin ini tulus.
Aku ngeliat Mas senyum, ngeliat Mas bahagia.
Itu juga membuat aku juga senyum dan bahagia dan senang.
Aku nggak minta apa-apa sama sekali, enggak.
Mas tahu betul kalau kamu tulus sama Mas.
Kalau misalnya Boy sampai tahu.